Reina, duh cucu oma, kangen banget deh pengen ketemu.
Kenapa ya aku kesepian banget di rumah?
Itu karena aku kangen banget sama Keisha.
Tapi Keisha kan udah gak mungkin bisa temuin aku lagi.
Ya, mungkin dengan adanya Rena bisa membuat hati aku tenang.
Wah, aku belum kabarin.
Dan lo harus juga ingat, Sa.
Hubungan lo sama Nino sampai sekarang itu baik-baik aja.
Itu karena kebaikan gue.
Dari yang saya dengar cerita Bu Andin tadi.
Di sini Bu Andin tidak bisa disalahkan.
Karena bukan Bu Andin yang menyupir.
Sudah otomatis ini bukan kelalaiannya Bu Andin.
Kesalahan ini nggak bisa disalahkan kepada saya dong.
Dan saya bisa melakukan.
Pencarian itu sendiri kan.
Saya bisa menyelidiki kasus ini sendiri.
Oh, tentu saja bisa, Bu.
Ibu bisa melakukan penyelidikan sendiri.
Tapi penyelidikan ibu ini tidak berkekuatan hukum.
Ya, tapi kan Pak.
Apa yang dilakukan Bu Andin ini bukan suatu hal yang salah.
Dan tidak merugikan pihak lain.
Kalau membantu proses penyelidikan, iya.
Tapi kalau di pihak sana coba menggandeng.
Pak Amar.
Tentu kita semua tahu.
Buktinya, Bu Elsa bisa dikeluarkan dari penjara.
Ya, meskipun prosesnya agak lama.
Gue mau ketemu sama lo.
Bukan berarti gue mau nerima lo ya.
Kan sesuai perjanjian kita, Sa.
Begitu lo keluar dari penjara, lo sama gue. Tapi bukan berarti gue mau ninggalin Nino, Rick.
Tapi di saat yang bersamaan,
Lo harus juga sama gue.
Sesuai perjanjian kita.
Sekarang lo jawab pertanyaan gue, Sa.
Ya, Mbak Andin memang ke kantornya Nino.
Terus dia mau cek CCTV.
Dia bilang katanya.
Dia mau tahu apa mobilnya Nino itu sebelum kecelakaan.
Baik-baik aja atau ada orang yang
Menyalahi bikin remnya blong gitu.
Terus gimana? Dia.
Ada menemukan kejanggalan dari rekaman CCTV itu?
Ya dia gak dapet apa-apa lah.
Sebelum dia cek.
Gue udah larang duluan.
Dia yang harusnya tanggung jawab.
Dia yang udah bikin anak gue meninggal, Rick.
Gue akan ngelaporin dia ke polisi.
Ya iyalah gue laporin ke polisi.
Dan lo tau, gue akan menggandeng Amar Mahendra.
Untuk jeblosin dia ke penjara.
Karena dia sudah membuat anak gue meninggal.
Kalau Amar udah dibawa-bawa.
Jarum di dalam tumpukan jerami pun bakal berhasil ditemuin.
Karena buat seorang Amar Mahendra.
Hal yang tidak mungkin bisa mungkin terjadi.
Mau ngebelain Mbak Andin juga?
Kayak Nino, kayak keluarga gue.
Ya nggak gitu sih, Sa.
Kayaknya lo gak perlu sampai bawa polisi.
Dia harus dilaporin ke polisi.
Dan itu gak akan ngerubah rencana gue, titik.
Nih. Ingat.
Gimana? Kamu udah ketemu dengan Mickey?
Maksudnya teman kamu yang namanya.
Aku mau bicara sama kamu.
Soal omongan kamu tadi.
Soal kamu pengen tuntut.
Tolong kamu pikir-pikir lagi.
Ada banyak hal yang harus kamu perhatiin.
Yang pertama, kalian itu keluarga.
Kalian kakak beradik.
Dan kamu juga tahu persis kan.
Posisi Andin pada saat itu bukan yang disalahkan.
Bisa gak sih?
Kamu batalin dulu niat kamu atau paling tidak.
Gak usah mikir soal nuntut Andin.
Ini kan masalah hukum dan keadilan.
Kalau salah ya harus dihukum.
Seperti apa yang terjadi sama aku, No.
Ya, tapi posisinya.
Kalau kamu minta persetujuan aku nggak izinin.
Kalau kamu
Dengan kehendak kamu, kamu ingin nuntut.
Aku minta kamu ketemu dulu sama orang tua kamu.
Tanya Papa Surya, tanya Mama Sarah.
Gimana baiknya solusi yang bisa didapetin.
Mungkin dengan cara kekeluargaan atau mungkin dengan omongan apa gitu.
Terserah ya, No.
Mau kalian dukung.
Mau kalian gak dukung juga.
Aku tetap akan melaporkan Mbak Andin.
Kamu itu keras kepala.
Kita ketemu di kantornya Pak Amar.
Gak enak ngobrol telepon.
Aku OTW sekarang.
Astagfirullah nih orang.
Apa sih yang ada di kepalanya?
Jelas-jelas dia tahu.
Andin itu nggak salah.
Kenapa jadi menggebu-gebu ingin nuntut Andin?
bener bener keras kepala ini
Keras kepala ini Elsa.
gak keras kepala ini elsa
gak keras kepala ini elsa
Reina.

Deh pengen ketemu.
Kenapa ya aku kesepian banget di rumah?
Itu karena aku kangen banget sama Keisha.
Tapi Keisha kan udah gak mungkin bisa temuin aku lagi.
Ya, mungkin dengan adanya Rena bisa membuat hati aku tenang.
Wah, aku belum kabarin Andin sih kalau mau nemuin Rena.
Ya, tapi mudah-mudahan Andin faham ya.
Karena aku kan bukan Nino.
Eh, Ibu Chandra.
Saya datang mau ketemu Rena bisa?
Im, bukain dong lah. Lo bukan.
Belum dimpanin.
Sehat, sehat, sehat.
Kalau Bu Andin kan udah jelas nih.
Kadang Pak Nino datang ke sini.
Ini masalahnya yang datang ibunya Pak Nino.
Gimana dok? Masuk nggak?
Gue juga bingung.
Dikasih nggak nih?
Yaudah sekarang gini aja.